Dalam wawancara di acara Mata Najwa yang tayang Rabu malam lalu,
Presiden Joko Widodo sempat menyatakan bahwa tetap membuka semua opsi.
Termasuk melakukan pendekatan dengan PKS yang notabene sebagai partai oposisi.
Presiden menyatakan politik tidak menutup segala kemungkinan.
Karena dalam politik segalanya mungkin.
Tidak ada yang namanya tertutup.
Dengan apa?
Dengan PKS pun secara tertutup kita juga bertemu nggak sekali dua kali.
Apa yang dibicarakan, Pak, dengan PKS?
Ya kalau yang namanya dengan partai yang bicaranya mesti politik kan.
Masa dengan partai kita berbicara ekonomi.
Lebih banyak berbicara politik.
Dan politik itu apa yang dibicarakan.
Yang paling dekat sekarang ini ya mesti pilpres.
Artinya seperti ini Pak, pasti bicara politik.
Tapi apakah spesifiknya Pak Jokowi mengajak PKS?
Dalam koalisi untuk mengusung Joko Widodo sebagai presiden?
Ya ini sebuah opsi-opsi.
Sekali lagi kita ini terbuka terhadap opsi-opsi.
Ya, partai politik kan mesti ada pilihan-pilihan kan.
Sekali lagi untuk negara ini kenapa tidak?